Wali Kota Bandung, Yana Mulyana mengutuk keras peristiwa ledakan di Polsek Astana Anyar.
Dan berikut pernyataannya.
Saya atas nama pemerintah Kota Bandung mengutuk keraslah kejadian ini.
Karena kejadian ini tentunya tidak dibenarkan oleh hukum atau agama apa pun lah.
Soal diduga kejadian bom bunuh diri ini gitu ya.
Apa pun itu alasannya.
Kemudian saya juga berharap masyarakat untuk tidak menyebarkan foto atau berita hoax.
Karena nanti seluruh informasi update akan langsung disampaikan oleh Pak Kapolda.
Update-update mengenai kejadian ini setelah olah TKP selesai.
Sehingga saya berharap masyarakat juga tidak usah resah, tidak usah takut.
Seperti yang mungkin diharapkan oleh pelaku gitu ya.
Jadi tenang.
Insya Allah kita sama-sama jaga Bandung tetap kondusif.
Terutama dalam ikhtiar kita setelah pandemi ini kita berusaha melakukan percepatan pertumbuhan ekonomi.
Tentunya membutuhkan situasi yang kondusif.
Jadi sekali lagi saya minta warga masyarakat percayakanlah kepada aparat kepolisian yang menangani masalah.
Dan termasuk juga saya minta aparat kewilayahan terus berkoordinasi dengan Forkopimcam di wilayahnya masing-masing.